Di sisi lain, Menteri Agama Fahrul Razi menegaskan
Ia memiliki visi yang sama dengan Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama.
Fahrul menilai protes yang disuarakan sebagian kader NU.
Lebih kepada menanyakan kontribusi apa yang akan ia lakukan di Kementerian Agama sekarang.
Fahrul juga menambahkan tidak ada nomenklatur Menteri Agama harus dari NU.
Kalau istilah protes buat saya itu protes teman-teman.
Bukan protes mau nggak suka sama sekali, bukan gitu.
Karena saya dengan teman-teman NU, dengan teman-teman Muhammadiyah,
Kan punya misi yang sama.
Mungkin kalau dilihat sepertinya protes itu.
Bukan protes seperti membawa, mohon maaf.
Membawa spanduk-spanduk protes, jangan Pak Fahrul, bukan itu.
Jadi sekedar kemudian ya kira-kira apa yang bisa dikontribusikan Pak Fahrul.
Untuk bersama-sama kita membangun bangsa ini ke depan.
Nggak ada nomenklaturnya seperti itu, nggak ada.
Contohnya saja Menhan juga sering dari sipil.
Malah sekarang mohon maaf ya.
Itu Menko Polhukam dari sipil dan dari NU.
Jadi tidak ada persoalan seperti itu.
Dan saya kira semua teman-teman juga tahu. Gitu.